Lusa gue rencananya mau liburan ke Eropa.
Dan setelah itu gue balik langsung masuk ke asrama.
Eh, udah dong.
Jangan pada sedih kayak gitu mukanya.
Kalian pada jelek deh kalau sedih atau kepikiran kayak gitu tuh.
Liatin tuh bibirnya makin maju.
Ini baru.
Soib.
gak bisa berat beratnya
Duh, ini orang di dalam lagi ngapain sih?
Perasaan lama banget deh.
Iya, dia pikir kamar mandi rumah sendiri apa?
Mbak, buruan dong.
Di luar udah pada nungguin nih.
Eh, lo pikir gue mau di dalam kamar mandi yang super duper bau dan jorok ini, ha?
Lo sabar sebentar dong.
Di luar udah pada ngantri nih.
Misi sebentar ya.
Adriana, kamu ada di dalam, sayang? Kamu nggak apa-apa kan?
Aduh Mas, kayaknya aku gak nyaman banget deh sama keadaan perut aku.
Pulang aja boleh, Mas?
Misi, Mbak, misi, Mbak.
Itu mentega kebuka banget, Say.
Ih, kok dari tadi lo ngemilin terus sih? Jangan dong. Ah.
Aduh, itu dia masuk mulut.
Ih, apaan sih? Kan gue cobain dulu satu-satu, ada racunnya apa enggak?
Emangnya lo mau mati duluan?
Jangan dong, amit-amit banget ih, jahat.
Jangan dimakan terus ah.
Makin gaul ya.
Baru tuh.
Cobain dong, keles.
Coba-cobain bau udah pakai lu tau gak?
Jangan.
Ah, emang enak.

Gue pengen lihat.
Ini aku bawain kenang-kenangan.
Buat semua klub anak jalanan.
Supaya kalian semua ingat sama aku terus.
Ah, jangan lu buka, lu jelek.
Wih, sarung tangan.
Buat satu ya, satu, buat.
Ntar aja lu kalau mau ngambil sekalian sama jaket.
Tahu lu, biar deh gua amanin dulu.
Sebenarnya kamu gak usah repot repot bawa kayak gitu.
Aku tuh sengaja bawa sarung tangan itu.
Saat nanti aku udah gak ada di sini.
Semuanya tetap ingat sama aku.
Ya, gak akan pernah lupa.
Kalau itu dari Reva.
Gue rencananya mau liburan ke Eropa.
Dan setelah itu gue balik langsung masuk ke asrama.
Eh, udah dong.
Jangan pada sedih kayak gitu mukanya.
Muka kalian pada jelek deh kalau sedih atau kepikiran kayak gitu tuh.
Liatin tuh bibirnya makin maju tuh.
Kalau dia memang udah jelek dari lahir.
Lu gak usah sedih.
Biasa aja udah jelek lu, apalagi sedih.
Itu bibir lu nutupin hidung lu yang gak seberapa itu.
Kena lagi.
Udah jangan kepikiran lagi.
Kita harus happy happy semuanya di sini, oke?
Coba dicek dulu tuh sarung tangannya.
Kamu gak bawain yang spesial gitu buat aku?
Hmm, kamu gak inget ya?
Kan aku udah kasih sesuatu.
Yang spesial banget.
Hati aku buat kamu.
Eh, sejak kapan mulai ngegombal, ha?
Belajar dari siapa?
Belajar dari kamu kan?
Kamu tiap hari ngegombal.
Mau belajar nge-PHP in aku, iya?
Ih, apaan sih Boy? Rese banget.
Aku bakal menjaga hati kamu.
Dan kamu juga harus janji harus ngejaga hati aku baik baik.
Jangan sampai direbut sama Baon tuh sama bibirnya.
Gak bakal.
Kamu sama aku jangan lupa berdoa buat hubungan kita.
Bakalan pisah jauh.
Tapi kan kita selalu dekat di hati.
Gimana nih?
Aduh, Adriana. Kok
Aduh, malah gak aktif lagi.
Ini kan genting.
Aduh, keadaannya kan lagi genting.
Ini bener-bener deh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kayaknya nggak cocok banget deh.
Aduh, bener-bener nih perasaan saya gak enak banget nih.
Kalau papa benar-benar ceraiin mama.
Bener-bener jadi janda.
Astaga, terus kalau papa menikahnya.
Sama perempuan yang lebih cantik dari mama.
Aduh, terus papa sengaja panas-panasin mama.
Di depan mama dia mesra mesraan.
Enggak, enggak.
Gak boleh terjadi.
Enggak, enggak.
Mama tuh cuma pura-pura ini.
Gak boleh, gak boleh.
Enggak.
Enggak, enggak.
gak gak gak
Gimana?
Gak.
Papa gak boleh.
Papa nggak boleh kawin lagi.
Cuma mama ratu di hatinya papa.
Aduh, ini bahtera perkawinan bener-bener di ujung tanduk.
Udah kayak telur di ujung tanduk.
Gerak dikit jatuh deh telurnya.
Gue itu ada apa ya? Oke. Gue
Telepon balik.
Gimana sih Adriana?
Adriana.
tadinya banyak pasangan aku sudah around
pasti enak banget
Papa baru.
Aduh, kamu tuh gimana sih?